Kasus positif COVID-19 di Indonesia terus bertambah.
Di tengah pandemi virus corona ini, hal yang paling bijak adalah mencegah penularannya dengan menerapkan physical distancing.
Termasuk melakukan karantina mandiri atau stay at home.
Nah, stay at home atau tetap berada di rumah tidak hanya mencegah penularan virus corona.
Tetapi juga dapat merekatkan hubungan dengan keluarga.
Seperti yang diungkapkan oleh Astrid Gonzaga Dionisia, Child Protection Specialist UNICEF Indonesia.
Dalam konferensi pers di kantor Graha BNPB Jakarta beberapa waktu lalu.
Realita saat ini adalah kita semua by default harus tinggal di rumah masing-masing.
Karena ini merupakan suatu cara yang paling efektif untuk mencegah pandemik yang kita alami selama ini.
Ada pembatasan daripada pergerakan kita semua atau keluar dari rumah.
Bersama ini kami ingin mengulas sedikit bagaimana perspektif perlindungan anak kalau kita berbicara stay home.
Stay home tidak hanya bagaimana anak-anak yang di rumah tidak boleh keluar.
Tetapi kita juga harus berpikir bagaimana anak-anak yang saat ini tidak berada.
Di rumahnya kembali pada rumah mereka sendiri.
Misalnya anak-anak yang di dalam LKSA, di dalam panti asuhan, di dalam pesantren.
Dan ini sendiri merupakan suatu kesempatan, tetapi juga ada satu tantangan.
Namun stay at home yang ada saat ini kita merupakan suatu kesempatan.
Kesempatan bagi keluarga.
Bagaimana bisa bersama kembali.
Mungkin ini saatnya di mana keluarga bisa ngobrol bersama.
Tidak dibatasi oleh gadgetnya, bisa melakukan kegiatan-kegiatan bersama.
Membangun satu teamwork bersama, bisa makan bersama, bisa beribadah bersama.
Hal-hal yang mungkin seharian kita selama ini.
Sulit untuk kita lakukan.
Terutama bagi keluarga yang ada di perkotaan.